Penghormatan kepada Ratu Elizabeth II berlanjut ketika Majelis Umum Perserikatan Bangsa-Bangsa mengadakan momen mengheningkan cipta atas wafatnya Ratu Elizabeth II.
Momen tersebut dipimpin oleh Presiden Majelis Umum PBB terpilih Csaba Korosi.
Sementara itu, Sekretaris Jenderal PBB Antonio Guterres menyatakan Ratu Elizabeth II merupakan benteng tanpa tandingan di panggung dunia selama lebih dari 70 tahun.
Menurut dia, wafatnya Ratu Elizabeth II seperti matahari yang terbenam pada masa pemerintahan yang luar biasa.
Adapun utusan Kerajaan Inggris Barbara Whittaker menyebut Ratu Elizabeth II telah melakukan perjalanan ke lebih dari 100 negara untuk menjalin kerjasama dan juga selalu memberikan kontribusi kepada setiap negara yang ia kunjungi.
Selama ini kehidupan Ratu Elizabeth II dinilai cukup sederhana.
Hidupnya didedikasikan untuk membina perdamaian dan The second plenary meeting of the General Assembly.
Persahabatan melalui negara-negara persemakmuran dan negara-negara lain di dunia.